Penasihat hukum terkait dakwaan kami yang dianggap asal ya.
Karena kami, sebagai jawaban kami tadi, kami sebagai penasihat penuntut umum tidak pernah membuat dakwaan secara asal.
Baik perkara penting seperti ini maupun perkara-perkara lainnya.
Karena kami sadar dakwaan itu merupakan fondasi awal untuk pembuktian kami hingga penuntutan dan putusan nanti.
Oke, terkait tuduhan yang dakwaan copy paste pasal 340 dan 338 ini seperti apa, Bang?
Karena ini kan adalah tindak pidana sejenis, tindak pidana pembunuhan.
Yang membedakan di antaranya adalah pada 340 itu ada perencanaannya terlebih dahulu.
Tentu karena ini peristiwa yang sama, urainya tentu sama, hanya ada pembedanya yaitu di proses perencanaannya.
Tadi menolak eksepsi dari kuasa hukum.
Berarti bisa dibilang tidak teliti mereka ya?
Kalau menurut kami mereka tidak cermat dalam menanggapi dakwaan kami.
Terkait dakwaan yang disampaikan itu nanti putusan sela seperti apa sepertinya?
Itu dengan apa jawaban eksepsi yang.
Putusan lain masih kewenangan hakim, kami hanya menunggu nanti.
Mudah-mudahan hakim memutus dengan kearifannya.
Kami masih yakin bahwa dakwaan itu memang harus dinyatakan batal demi hukum sesuai dengan eksepsi kita pada persidangan sebelumnya di tanggal 4 April 2000.
Karena kan kita masih meyakini bahwa memang Pak Yosep bukan pelakunya dan memang dakwaan itu memang harus dibatalkan demi hukum.
Bu, JPU menanggapi kalau misalkan kuasa hukum kurang cermat dalam subsider dan primer itu gimana, Bu?
Itu hak dari JPU ya, tapi yang jelas dari kami, kami sudah cermat dan kami juga sudah membaca dengan teliti surat dakwaan tersebut.
Makanya kami melakukan eksepsi terkait dengan dakwaan tersebut. Bu.
Menanggapi nanti sidang selanjutnya yaitu putusan sela, menurut kuasa hukum seperti apa?
Kira-kira peluang dari terdakwa Yosep ini? Kalau kami.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.